Pesan apa sih?
Gak usah pura-pura, Elsa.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
Kenapa kamu kirim pesan ke
Aduh, ini gimana ya?
Apa yang gue udah lakuin ketahuan sama Nino.
Ah!
Papa.
Enggak, enggak.
Kalau gue angkat.
Pasti papa marah banget sama gue.
Kamu di mana, Elsa?
Kok kamu pakai teleponnya papa sih?
Aku tanya kamu ada di mana, Elsa?
Aku tuh habis dari apotik beli.
Beli salep buat kamu, sayang.
Sekarang kamu cepat pulang.
Sayang, kamu kenapa marah-marah, sayang?
Sabar ya, ini aku kena macet.
Sebentar lagi sampai kok.
Cepat pulang sekarang.
Aku tunggu di rumah.
Nih.
Aku.
Aku yakin sekali, Pak.
Ini pasti ulahnya Elsa.
Karena tidak ada satu orang pun yang bisa ambil handphone aku selain Elsa.
Bicarakan baik-baik, jangan usah emosi ya.
Sayang, tadi kamu kenapa?
Telepon aku marah-marah.
Tumben datang ke sini.
Kangen ya sama aku?
Biar aku bicara berdua dengan Elsa.
Apa pun permasalahan kalian.
Ya, dalam rumah tangga ini.
Tolong selesaikan dengan kepala yang dingin.
Jangan menyelesaikan masalah ini.
Dengan hati yang panas.
Nanti kalian menyesal.
Ya. Aku antar papa ke depan.
Gak usah senyum-senyum kayak gitu ke saya.
Geli saya lihatnya ke orang aneh.
Ih, Mas, kenapa sih, Mas?
Harusnya kamu tuh seneng, Mas, kalau misalkan istri kamu tuh bahagia.
Berarti kata orang-orang kalau misalkan istrinya bahagia.
Nanti suaminya rezekinya makin banyak loh.
Rezeki saya udah banyak.
Loh, rezeki itu kan bukan cuma harta doang, Mas.
Tapi rezeki itu dari hati yang bahagia.
Itu termasuk rezeki juga loh.
Jadi maksud kamu saya sakit semalam itu karena saya nggak bahagia?
Nggak, karena saya nggak gembira gitu.
Bisa nggak mingkem gitu, nggak usah senyum-senyum ke saya, mingkem.
Oke. Kalau suami aku minta aku diam, aku diam.
Aduh, gue kenapa sih?
Kok rasanya jadi nggak karuan.
Banget lihat Andin senyum-senyum kayak gitu.
Masa lo kebawa perasaan sama Andin?
Dia pembunuh Roy, Al.
Nino tadi kelihatannya emosi banget.
Aku khawatir pertengkaran ini akan sangat besar.
Ah, enggak, enggak.
Aku memang orang tuanya Elsa.
Tapi aku nggak boleh ikut campur.
Karena ini adalah urusan rumah tangga mereka.
Semoga semuanya baik-baik.
Ini sebenarnya ada apa sih?
Kok papa langsung disuruh pulang gitu aja?
Mengirim pesan pakai HP aku ke Andin.
Pesan?
Gak usah pura-pura, Elsa.
Aku yakin betul ini pasti ulah kamu.
Sekarang jawab pertanyaan.
Kenapa kamu kirim pesan ke Andin pakai HP aku?
Ya ampun sayang.
Kamu tuh kenapa sih?
Aku tuh gak ngerasa ngirim pesan apa-apa ke Mbak Andin.
Apalagi pakai handphone kamu.
Nih, aku malah nemu handphone kamu di dalam mobil.
Ini aku ambilin, cuma baterainya habis kali tuh handphonenya mati.
Masih mau alasan.
Kamu tuh kenapa sih nuduh-nuduh aku?
Sudah kamu hapus semuanya. Tapi kamu gak perlu khawatir. Bukan chat aku ke Andin yang
Ini aku tunjukin. Tapi chat aku sama papa.
chatku yang terakhir ini
Ke handphone papa. Jujur papa tuh kaget.
Kenapa kamu ngelakuin hal ini?
Tapi aku sama sekali nggak pernah.
Ngirim chat seperti itu, Pak.
Katanya kamu nggak tahu handphone kamu di mana.
Papa tolong kirim aja.
Aku tahu handphone aku di mana.
Aku harus simpan bukti itu.
Aku benar-benar kecewa sama kamu, Elsa.
Aku gak mau denger apa apa.
Sayang, aku bisa jelasin semuanya.
Aku gak perlu penjelasan.
Sekarang kasih tahu sama aku.
Untuk apa kamu chat dengan Andin?
Kamu memancing Andin datang ke rumah ini?
Kamu mau nyari masalah?
Sayang, tolong dengerin aku dulu.
Aku bisa jelasin semuanya.
Aku tidak perlu penjelasan apa pun, Elsa.
Apa yang kamu lakukan sudah kelewatan batas.
Saya.

Maaf sayang.
jangan lupa untuk mencari masalah

Aku udah bilang aku tidak butuh penjelasan apa pun dari kamu, Elsa.
Aku gak mau.
Aku gak mau punya istri yang culas kayak kamu, Elsa.
Jadi untuk sementara.
Kita pisah dulu.
Gak mau pisah sama kamu, sayang.
Aku gak mau pisah sama kamu.
Aku mohon, sayang.
Aku butuh waktu, Elsa.
Aku butuh waktu untuk memikirkan semua ini.
apakah pernikahan ini pantas untuk dipertahankan atau tidak

Apa yang sudah kamu lakukan?
Itu benar-benar sudah keterlaluan ya.
Tolong pikirin dulu semuanya, sayang.
Sekarang aku minta kamu pergi dari sini.
Aku ingin kau pergi dari rumah ini.
Tolong kamu pergi dari sini.
Atau aku sendiri akan ngusir kamu, Elsa.
Mas, sarapan dulu ya.
Nanti aja lah.
Lepasin, jangan kurang ajar deh.
Kok kurang ajar sih, Mas?
Kan aku istri kamu, mas aku kurang ajar sih, Mas, pegang.
Kamu kalau aku megang tangan suami orang baru kurang ajar. Ya.
Mas, makannya kalau misalkan kamu nggak mau makan, aku akan pegang terus.
Aku udah bikinin loh.
Tangan saya kau pegangin terus.
Ya udah sana siapin.
Udah siap dong?
mas duduk ya
Duduk ya.
Aku udah bikinin makanan spesial buat kamu.
Ya walaupun terlihat sederhana, cobain aja dulu, Mas.
Enak, pasti kamu ketagihan deh.
Nih, ada nasi goreng.
Pinter juga dia masak.
Ngapain Nino telepon kamu?
Aku loudspeaker ya.
Aku benar benar minta maaf, Din.
Apa yang
Itu sudah benar-benar keterlaluan.
Aku berharap kamu mau maafin.
Kejadian pagi tadi.
Kalau ternyata Elsa sudah berusaha.
Untuk menipu kamu, Andin.
Nipu gimana maksudnya?
Aku udah minta.
Elsa untuk pulang ke rumah papa dan mama kamu.
Dan aku akan mempertimbangkan.
Kembali soal rumah tangga ini.
Mas, kamu mau ke mana sih kok pergi, Mas?
Sarapannya belum selesai.
Ganggu dari mana sih, Mas?
Orang di loudspeaker kok.
Terus kamu berharap kan?
berharap apa ya
Berharap apa ya?
Ya kalau mantan suami kamu itu cerai sama Elsa.
Kamu berharap kan bisa balikan sama dia?
Aku balikan sama mantan suami aku.
Pagi-pagi nggak pamit lagi. Ini aku.
Ada apa lagi sih, Pak?
Kenapa? Andin nyuruh kamu untuk ke rumahnya dia?
Bukan ke rumahnya dia, tapi ke rumahnya Nino.
Aku dikasih tau sama Andin, Nino katanya jatuh.
Tapi pas aku ke sana ternyata itu semua rekayasa.
Iya, aku tahu.
Ini pasti bisa-bisanya Andin supaya dia mendapat perhatian dari Nino.
Kenapa sih, Pak?
Andin itu kok nggak selesai-selesai, selalu bikin kacau.
Udah, jangan nyalahin Andin terus.
Ini bukan rekayasanya Andin.
Yang bener aja dong, Pa.
Latar belakangnya apa Elsa mau melakukan ini semua?
Aku nggak tahu alasannya, aku nggak tahu latar belakangnya.
Tapi yang pasti tujuannya adalah membuat Nino marah.
Dan aku sekarang yakin nih.
Mereka berdua pasti lagi berantem.
Tadi Nino itu marah besar, Ma.
Kalau emang kayak gitu keadaannya, kenapa papa pulang?
Gak mungkin, Ma.
Mereka sudah dewasa.
Dan Papa percaya sama mereka.
Mereka bisa menyelesaikan urusan rumah tangga mereka sendiri.
Aduh, mama kepikiran deh.
Oke, kalau gitu aku ke sana ya.
Udahlah, biarin mereka dengan urusan mereka sendiri.
Mereka bisa menyelesaikan ini kok.
Ya ampun, kenapa sayang?
Nino minta aku sama dia untuk pisah rumah.
Mau pisah sama Nino.
Aku takut diceraiin, Ma.
Aku gak mau.
Aku cinta sama dia, Ma.
Aku gak mau pisah.
Aku.
Oke, kamu gak akan pisah.
Elsa, Elsa, Elsa.
Sepatunya udah.
Udah, udah, udah.
Pak, jadi tadi gimana sih?
Sebenarnya gimana ceritanya?
Aku belum bilang sama kamu ya.
Jadi Elsa mengambil handphonenya Nino.
Dan dia merekayasa chat.
Jujur aku nggak tahu kenapa dia bikin hal seperti ini, Ma.
Udah deh, pak.
Urusan yang itu nanti aja kita bahas ya.
Elsa jangan sampai diceraikan sama Nino.
Kasian dia dong, Pa.
Atau kamu sekarang telepon Nino.
Kamu ajak dia ngomong baik-baik.
Secara kekeluargaan diselesaikan semua ini.
Yaudah, nanti aku telepon Nino.
Aku akan bikin semua kumpul.
kita mau kumpul
dan kita bikin pertemuan keluarga untuk membahas masalah ini
Aku ambil es sekalian deh buat.
Mas Al ikut juga?
Yaudah deh, nanti aku kabarin ya, Pa.
Kamu mau berangkat kerja, Mas?
Saya ini bukan anak yang manja ya.
Yang sakit sedikit males buat kerja.
Katanya ada pertemuan keluarga gitu, Mas.
Kamu aja lah, saya nggak ikut.
Loh, kok cuma aku doang sih, Mas?
Udah lama loh kamu gak ketemu mama sama papa.
Nanti mereka pikir kita bukan keluarga yang harmonis loh, Mas.
Iya juga sih.
6 bulan ini gue mesti hati-hati.
Jangan sampai Andin sama gue bermasalah.
Daripada hak adopsi Reina lepas dari gue.
Yaudah, pulang saya kerja ya.
Makasih ya.
Lepasin, baju saya lecek.
ayun dulu kan bapak

jangan dilih trabalho nanti
Kamu gak apa-apa?
Aku hancur, Ma.
Kalau kehilangan Nino, Ma.
Papa lagi panggil Nino untuk datang ke sini.
Jadi kita bisa omongin semuanya sama-sama.
Kamu percaya kan sama mama?
Mama akan bantu kamu.
Untuk meyakinkan Nino.
Supaya dia gak
Udah ya, sayang.
Semua akan baik-baik aja.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Kalau dia cerita soal pemecatan gue.
Alasan Papa mengundang.
Semuanya ke sini hari ini.
Adalah untuk meluruskan.
Masalah yang ada.
Supaya semuanya jelas.
Apa benar kamu merekayasa chat Nino ke Andin?
Pa, jangan keras-keras dong ngomongnya. Elsa ini baru aja sadar.
Papa tahu. Elsa cuma tinggal jawab aja, ya.
Pak, aku tuh cuma pengen tahu apakah Nino sama Mbak Andin masih nyimpen perasaan satu sama lain, itu aja.
Elsa, kamu dengar ya, dengerin papa ya.
Dasar sebuah pernikahan selain cinta adalah apa?

percaya sama nino
percaya sama nino
percaya sama nino
Itu artinya kamu tidak menghargai suami kamu sendiri.
Dan satu hal lagi.
Kamu pikir aku ini suami macam apa?
Tapi sayang, aku tuh gak pernah suka kalau kamu perhatiin Mbak Andin terus.
Aku gak suka, mau sampai kapan, sayang?
Nino, Elsa ini udah mau mengakui kesalahannya.
Dan dia melakukan ini karena dia mau menguji kesetiaan kamu.
Udah dong, kamu jangan marah-marah. Ini cuma hal kecil, Nino.
Ini bukan masalah kecil, mah.
Apa yang dilakukan Elsa sudah keterlaluan.
Begini cara kamu mengetes kesetiaan.
Dengan memanipulasi keadaan.
Padahal kamu tahu sendiri Andin sudah bersuami.
Jadi mau apa?
Tapi Mbak Andin terus-terusan ganggu rumah tangga kita.
Aku ganggu rumah tangga kamu dari mana?
Asalkan kamu tahu ya, aku sangat mencintai Mas Al.
Bisa diem gak lo?
Kalau kamu emang mau ngetes Nino dan Andin itu masih ada hubungan atau enggak.
Kenapa kamu sampai telepon saya?